Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan meninjau pencarian kapal dan korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun di Danau Toba.
Yang sudah masuk ke hari lima.
Luhut menyatakan pemerintah dan keluarga korban sepakat resmi menghentikan pencarian mulai Selasa.
Namun tim SAR Danau Toba tetap bersiaga di sekitar danau.
Saya cuma mau minta sama
Ya. Gini, saya Ini tidak boleh.

Ketemu dengan keluarga korban. Bukan yang mewakilin. Nanti tidak perlu Ibu wakilin.
Enggak, gua mau nyampein aja. Nanti.
Nanti.
Aja lu nyapain. Mayat diangkat. Semua mayat diangkat baru boleh berhenti. Jangan ada yang
Kunjungan Menko Maritim di posko tim SAR gabungan diwarnai kericuhan.
Luhut menolak kehadiran Ratna Sarumpaet, aktivis politik yang ingin berdialog dengan Luhut.
Sebagai orang kelahiran Tapanuli, Sumatera Utara, Ratna menyebut dirinya perwakilan.

Debat pun terjadi dan kemudian polisi mengeluarkan Ratna dari lokasi.
Luhut berdialog dengan sejumlah warga dan keluarga korban.
Sebagian keluarga korban mengaku menerima penghentian pencarian.
Sedangkan sisanya tetap meminta proses pencarian dilanjutkan.
Luhut juga menyatakan pemerintah akan menghentikan pencarian secara ofisial mulai Selasa.
Dengan tetap menyiagakan dan menugaskan tim SAR Danau Toba di lokasi.
Untuk mengenang peristiwa ini dan mempermudah keluarga korban berziarah,
Akan dibangun monumen.
Dengan nama-nama 164 korban yang belum ditemukan.
Pemerintah dan keluarga juga akan mengadakan tabur bunga sebagai tanda keikhlasan keluarga.
Dan dihentikannya pencarian korban.
Saya sudah sampaikan untuk mengangkat 450 meter lebih itu bukan pekerjaan yang mudah.
Karena memerlukan teknologi yang tinggi yang kita juga mungkin di Danau Toba ini belum punya.
Jadi kalaupun itu bisa dilakukan, itu sangat membutuhkan waktu dan risiko.
Yang juga tidak kecil.
Tapi kan di sisi lain ada juga keluarga korban yang masih menolak untuk kemudian.
Saya pikir nggak juga, tadi sudah oke.
Sudah semua sudah bagus.
Kita tidak bilang menghentikan, murni hentikan secara ofisial ya.
Tapi Basarnas, saya ulangi ya, Basarnas yang ada di Tobasa.
Ya, di Toba ini itu akan tetap bekerja dengan perkuatan dari Kepala Basarnas dari Jakarta. Ya.
Ini ada Pak Kepala Basarnas.
Jadi tidak ada, kita cari baik.
Kita juga minta tidak perlu.
Keluarga itu diwakil-wakilkan oleh siapa-siapa.
Mereka bisa berkomunikasi langsung kepada saya.
Dan juga tadi sudah saya beritahu.
Semua keluarganya, anaknya yang orang tuanya terlibat kecelakaan ini.
Kami akan tanggung sekolahnya.
Dan Presiden sudah merintahkan untuk anak-anaknya itu diurus sekolahnya.
Dan itu kita akan ukur.
Produser lapangan CNN Indonesia Agus Supratman di Pelabuhan Tiga Ras.
Kabupaten Simalungun, Sumatera Utara.
Selamat sore, Agus.
Sebuah keputusan strategis.
Tapi juga cukup dilematis.
Apakah dengan keputusan hari ini dari pemerintah diwakili oleh Luhut ini
Sepakat dengan hasil dialog yang menyatakan pencarian akan dihentikan Selasa besok, Agus?
Ya, Ferdi, meskipun di hari ke-15 ini proses pencarian tetap dilakukan.
Namun tidak seoptimal kemarin.
Karena alat kamera bawah air ROV yang dimiliki.
Yang kemarin berhasil menampilkan gambar adanya motor, sepeda motor.
Dan kemudian ada jenazah korban di kedalaman 450 meter.
Ini kemudian hari ini sudah tidak dapat difungsikan karena mengalami gangguan.
Nah, kemudian proses pencarian lainnya juga dilakukan.
Sebenarnya fokus pada pencarian di bawah permukaan air.
Namun pencarian di atas air masih dilakukan.
Kesibukan lain di posko ini adalah menyambut kedatangan Menko Maritim.
Luhut Binsar Panjaitan yang hari ini datang langsung ke lokasi.
Sehingga para petinggi tim SAR gabungan.
Memberi laporan kepada beliau.
Sehingga beliau kemudian memberi keputusan bahwa pencarian akan dihentikan secara ofisial.
Maksudnya adalah sebagian besar proses pencarian dihentikan.
Namun tim SAR lokal maupun dari tim SAR Danau Toba sendiri yang selama ini memang sudah ada.
Ditambah sejumlah personil dari tim SAR nasional.
Tetap melakukan tugas-tugas pencarian-pencarian dan upaya-upaya membantu keluarga korban.
Jika ingin berziarah.
Melakukan lokasi kejadian atau ingin mendapatkan bantuan-bantuan lain.
Seperti tabur bunga dan yang akan dilakukan esok hari.
Nah, kemudian besok diharapkan semua keluarga korban akan berkumpul.
Seiring dengan ditetapkannya besok sebagai hari terakhir penutupan secara ofisial.
Tadi juga sudah dilakukan sejumlah keluarga korban beserta Menko Maritim untuk tabur bunga.
Ini menandakan bahwa sebagian besar keluarga korban sudah pasrah dan ikhlas serta rela.
Jika memang proses pencarian tidak dilakukan.
Karena mereka melihat perjalanan pencarian dari hari pertama hingga hari ke-15 hari ini.
Sudah optimal dilakukan dan memang alat yang dimiliki.
Baik tidak hanya di Indonesia namun di berbagai negara juga dengan kedalaman 450 meter.
Alat yang dimiliki tidak mungkin dapat membawa jenazah korban.
Apalagi di hari ke-16 besok, jikapun dipaksakan diangkut jenazah ke permukaan.
Maka kondisinya tentu sangat memprihatinkan dan bahkan ini akan mengganggu.
Berdampak pada pencemaran lingkungan Danau Toba. Demikian, Ferdi.
Agus, tadi kalau saya tidak salah lihat ada Ratna Sarumpait yang juga datang ke lokasi.
Tapi kemudian juga sempat menyampaikan sesuatu tentang operasi pencarian korban ini.
Apa yang disampaikan oleh Ratna dan bagaimana respon dari tim yang saat itu sedang berdialog?
Dialog di sana?
Ya, Pak Ferdi, Ratna Sarumpaet dari lembaga Ratna Sarumpaet Crisis Center yang dia bawa.
Datang ke kawasan ini satu hari kemarin. Kemudian sebelum Ruhut melakukan dialog.
Dengan keluarga korban ketika beliau menerima pemaparan atau kondisi terakhir.
Upaya-upaya dan kerja keras yang dilakukan tim, Ratna Sarumpaet sudah berada di posko.
Dan pada saat kemudian diadakan dialog dengan keluarga korban, Ratna Sarumpaet mencoba mewakili keluarga korban.
Mengklaim sebagai perwakilan dari yang lahir di Tapanuli, tentu saja mengklaim diri sebagai warga Tapanuli.
Warga Sumatera Utara, dan dia juga mengklaim sebagai perwakilan masyarakat Indonesia.
Dia meminta agar proses pencarian terus dilanjutkan karena dia melihat bahwa sudah ada tanda-tanda.
Sudah ada kamera yang digunakan sudah melihat korban, sehingga tinggal sedikit lagi Ratna berpikir bahwa harus dilakukan upaya akhir.
Dengan bagaimanapun caranya, dicari alat-alat yang baik untuk tetap melakukan pencarian.
Nah, kemudian tidak hanya berdebat dengan Menko Maritim, Ratna Sarumpaet juga berdebat dengan keluarga korban.
yang sudah ikhlas dan sudah pasrah dengan proses pencarian yang sudah di hari ke lima belas ini

sehingga dalam pertemuan itu memang berhubungan dengan para pencarian yang sudah dihubungkan dan juga dengan para pencarian yang sudah dihubungkan
Antara penolakan dari Menko Maritim dengan alasan bahwa dia ingin bertemu langsung dengan keluarga korban.
Jadi tidak dengan perwakilan. Jadi Ratna diminta untuk bersabar menunggu jika memang dia ingin menyampaikan sesuatu pada pertemuan lain.
Karena pada pertemuan tadi, Ruhut ingin langsung bertemu dengan keluarga korban.
Baik yang berasal dari Pulau Samosir, Kabupaten Samosir, maupun dari Kabupaten Simalungun.
Kemudian Ratna tetap ngotot sehingga akhirnya.
Ruhut meminta polisi untuk mengeluarkan Ratna Sarumpaet dari lokasi pertemuan.
Baik, terima kasih Agus Supratman dari Dermaga Pelabuhan Tigaras Simalungun, Sumatera Utara.